Banyak cara mencari hiburan sambil menunggu azan maghrib.
Salah satunya, tempat wisata di Lembang The Lodge mempunyai wahana baru Gantole Selfie.
Meski terbilang baru, wahana ini diminati pengunjung.
Gantole tersebut tidak terbang, hanya untuk berfoto seperti melayang dengan gantole.
Menunggu berbuka sambil berlibur ke tempat wisata pada akhir pekan memang mengasihkan.
Di kawasan Lembang, banyak tempat yang bisa dikunjungi para wisatawan karena panoramanya yang indah.
Salah satu tempat wisata yang ada di Lembang, yakni The Lodge misalnya, pada Ramadan kali ini membuka wahana baru bernama Gantoli Selfie.
Gantole tersebut tidak terbang, hanya menggantung.
Nah, para pengunjung yang menaiki gantole ini bisa mengabadikan momen seperti sedang terbang menggunakan gantole dengan latar pemandangan hamparan pohon pinus.
Deg-degan, pastinya deg-degan terus juga, tapi di atas lumayan seru sih, enak juga.
Itu emang buat.

Wah, itu sih pingin, itu tujuan pertama saya, naik ini dulu baru.
Buat selfie atau foto bagus nggak, Mas, tadi?
Instagramable lah pokoknya tempatnya. Instagramable ya.
Menurut pengelola, gantoli selfie ini sengaja disediakan bagi pengunjung yang suka petualangan.
Gantole ini adalah wahana terbaru kami. Kita bikin yang lebih adventure.
Karena ini sudah ada beberapa opsi, banyak tamu yang pengen lebih menantang.
Tapi juga tidak begitu serem lah, jadi semua orang bisa ikut naik.
Jadi gantole ini sebenarnya aman karena sudah ada katrolnya, kita tidak lepas.
Fotografer sih ada, di semua wahana itu ada fotografer.
Untuk fotonya memang ada biaya tersendiri, tapi kita tidak memaksakan.
Jadi yang mau ambil saja itu yang bayar.
Rata rata para pengunjung yang datang ke tempat wisata tersebut ingin mendapatkan spot ekstrim.
Mereka melakukannya sambil menunggu buka puasa.
Tresna Pamungkas, Bandung Barat.